Ketika dari awal PDIP teriak, ini kecurangannya secara TSM.
Bahkan ketika awal-awal quick count keluar begitu, langsung meneriakan soal kecurangan, TSM dan segala macamnya.
Orang kan kemudian sempat bertanya gini, dulu di 2019 ketika Pak Jokowi hasil quick count-nya menang, langsung berani deklarasi.
Tapi sekarang justru tidak mengakui quick count. Kenapa gitu?
Dari keterlibatan aparatur negara itu kan terjadi terus sampai pencoblosan.
Dan sampai hari penghitungan suara juga masih terjadi.
Semua kan bicara soal itu. Lihat aja dialog-dialog di TV, semua bicara tentang itu.
Nah, kita mendapatkan bukti otentik.
Misalnya kena pada apa namanya bagaimana ITC rekap itu.
Jam 12 siang tuh pada hari coblosan.
Lalu jam 7 malam statusnya kayak apa?
Kita juga tahu bagaimana tiba-tiba Sirekap dihentikan.
Lalu dipindah ke Singapura, ya.
Lalu pakai apa namanya, false identification, dia disebar.
Kadang di Cina, kadang di Singapura, kadang di Amerika.
Gitu. Ini kan nanti menjadi bahan kita untuk angket.
Jadi kita tidak ngomong asal-asal.
Mendapat informasi bahwa quick count itu diintersep.
Kalau bicara terlalu teknis nanti kita mengada-ada.
Tapi lihat saja hal yang ganjil.
1%. Yes, kurang lebih Yes. Tidak boleh lebih dari situ.
Karena dia mengambil sampel hasil.
Bukan interpretasi atau persepsi orang.
Nah, itu kan sampelnya di Indonesia 2.000 sampai 2.500.
3.000 kurang lebih punya Litbang. Ya,
Ribu sama 2000 sebenarnya secara statistik sama. Ya.
Kami termasuk yang pertama membawa metode ini ke Indonesia waktu masih di NDI.
Jadi ini kemudian kita mendapat kabar betapa ada anomali.
Dan itu kita lihat dari back, apa namanya, dari data yang disampaikan orang-orang IT ke kita.
Nanti itu kita buka di hak angket atau di Mahkamah Konstitusi lah.
Tapi kejahatan ini begitu vulgar dari yang kita dapat.
Menurut Anda nanti hasil quick count akan beda sama hasil rekapitulasi?
Itu kalau mau masukin hasil paslon 02.
Tapi begitu masukin hasil di.
Jadi itu yang membuat keluhan teman-teman saksi itu.